Apa durasinya waktu itu longsoran ke bawah?
Itu masih sering lihat longsor susulan?
Sekali atau udah berapa kali?
Enggak? Sekali sih, pagi doang tadi. Pagi doang tadi. Iya.
Kalau pantauannya sampai saat ini sudah ada beberapa kali belum?
Yang pertama mah di tengah-tengah.
Gitu, longsor. Enggak sih, enggak kedengaran tadi.
Berarti itu jalan yang tergerus, yang longsor itu terus tergerus?
berapa durasinya waktu itu longsoran ke bawah